Setelah 2 tahun ditutup karena pandemi COVID-19,
Kini Monumen Nasional atau Monas dibuka kembali untuk masyarakat umum.
Masyarakat yang datang harus sudah melakukan vaksin dosis ketiga atau booster.
Sabtu pagi, kawasan Monas kembali dikunjungi wisatawan lokal dan mancanegara.
Kawasan ini kembali dibuka untuk umum sejak Kamis lalu 16 Juni 2022.
Uji coba pembukaan kawasan Monas ini nantinya akan bertahap.
Area yang dibuka saat ini hanya taman dan lapangan Silang Monas.
Dan untuk mengetahui kondisi di Monas Sabtu siang ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulah.
Hela, selamat siang.
Bella. Bella, ajak kita jalan-jalan di Monas siang ini.
Apa kemudian yang bisa kita nikmati sejak Monas kembali dibuka hari ini?
Apa kegiatan-kegiatan yang bisa dilakukan oleh pengunjung di sana, Bella?
Ya, selamat siang.
Ferdi, dapat saya sampaikan betul sekali setelah 2 tahun kawasan Monumen Nasional di daerah Jakarta Pusat ini memang sudah ditutup.
karena memang pandemi covid sembilan belas ini masih terus meningkat
Kini pemerintah ataupun Pemprov DKI Jakarta membuka kembali sejak tanggal 16 Juni kemarin.
Kawasan Monas sudah bisa dinikmati oleh masyarakat Jakarta ataupun mancanegara.
Anda bisa melihat bahwa di belakang saya ini banyak sekali masyarakat yang datang dengan
Anda bisa melihat banyak juga yang membawa keluarga bersama anak, membawa sepeda dan juga bisa menikmati sejak pagi tadi.
Kegiatan yang bisa dilakukan adalah berolahraga, begitu Ferdi, berolahraga dengan jogging ataupun jalan di area Monas ini.
Dan juga naik sepeda, Ferdi.
Nah, Anda juga bisa melihat masyarakat yang datang ke sini memang masih banyak yang menggunakan masker.
Di mana memang menurut pengelola dan juga Pemprov DKI Jakarta, peraturan menggunakan masker.
Ataupun protokol kesehatan mengikuti dengan yang sudah diterapkan ataupun diminta oleh Presiden Joko Widodo bahwa.
Masyarakat yang berada di luar.
Area ataupun yang sudah secara outdoor boleh tidak menggunakan masker, maksud saya begitu.
Namun memang dikembalikan kepada pribadi masing-masing bahwa memang kalau misalnya nyaman dengan menggunakan masker tetap boleh digunakan.
Nah, Ferdi, area yang dibuka di area Monas ini hanyalah sekarang yaitu area taman dan juga lapangan Silang Monas.
Di mana memang pembukaan area ini masih uji coba begitu. Nantinya memang menurut Pemprov DKI Jakarta ataupun saya kemarin sempat berbincang dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Ahmad Riza Patria, ia menyebutkan pembukaan Monas ini nantinya secara bertahap.
Sekarang ini memang masih dalam revitalisasi di area selatan Monas. Nantinya akan Tugu Monas akan dibuka kembali setelah pandemi COVID-19 turun dan juga yang lebih kondusif begitu suasananya.
Nah, Freddy, Anda juga bisa melihat bahwa tadi sebelum saya datang ataupun masuk ke area Monas ini, saya harus mengakses Peduli Lindungi.
Di mana memang persyaratan yang harus diterapkan ataupun yang harus diikuti oleh masyarakat yang datang ke sini adalah.
Di mana mereka yang sudah melakukan vaksin dosis ketiga ataupun vaksin booster.
Tapi Ferdi nggak perlu panik ataupun masyarakat nggak perlu bingung kalau misalnya belum melakukan booster.
Pemprov DKI Jakarta bekerja sama dengan Dinas Kesehatan menyediakan posko vaksin di depan pintu lenggang yang ada di kawasan Monas ini.
Dan untuk akses ke dalam Monas ini memang hanya satu pintu masuk dan juga satu pintu keluar.
dimana adalah di dekat kawasan irti monas yaitu pintu lenggang

jadi nanti setelah anda parkir mobil bisa melakukan pembukaan di area monas ini
Langsung memasuki Monas dengan menyerahkan ataupun memberikan bukti di aplikasi Peduli Lindungi.
Bahwa Anda sudah bisa ataupun sudah melakukan vaksin dosis ketiga ataupun vaksin booster.
Pemprov DKI Jakarta juga sudah memperbolehkan kegiatan yang biasa dilakukan di area Monas ini seperti kegiatan sosial, kegiatan pendidikan, ataupun kegiatan keagamaan.
Begitu, namun memang harus mengikuti protokol yang ada dengan tetap menerapkan protokol kesehatan dengan apabila nantinya kapasitas berlebihan ataupun di luar kapasitas.

Diamankan oleh pihak dari kepolisian ataupun petugas yang ada di sini, Ferdi.
Baik, sudah lengkap semua protokol yang disiapkan.
Kalaupun belum vaksin, ada tempat yang menyediakan vaksin walaupun beberapa akses masih terbatas.
Nabila Mulahela, produser lapangan CNN Indonesia dari kawasan Monas, Jakarta Pusat.